Sementara itu, guna mengantisipasi banjir pada musim penghujan,
Suku Dinas Sumber Daya Air Pemkot Jakarta Pusat mulai mengerahkan mesin pompa air.
Di sejumlah titik rawan banjir.
Salah satu mesin pompa mulai difungsikan.
Sudin Sumber Daya Air Pemkot Jakarta Pusat, terletak di rumah pompa Jati Pinggir.
Petamburan Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Jumat sore.
Mesin pompa dengan kapasitas 500 liter hingga 1000 liter per detik ini.
Berfungsi memompa air yang menggenangi pemukiman warga ke aliran kanal banjir barat.
Kepala Sudin Sumber Daya Air Pemkot Jakarta Pusat Ahmad Saiful mengatakan,
Kawasan Petamburan yang menjadi langganan banjir saat musim hujan.
Mendapatkan perhatian khusus dari Pemkot Jakarta Pusat.
Selain itu ada sejumlah titik yang difokuskan untuk mengurangi genangan air.
Seperti di kawasan Karet Tengsin, Johar Baru hingga Cempaka Putih. Pengaktifan itu sifatnya situasional, tergantung dari debit air yang masuk. Jadi kalau kondisi curah hujan normal, masih kecil, ya.